Saya pengen dari anak-anak saja, Ustadz. Karena yang diundang anak-anak seumuran.
Ustadz, saya dari tadi pusing ngeliatin. Oh, belum diservis kali ya? Baiklah, Pak.
Kalau memang bapak maunya begitu, saya akan mencari santri-santri saya yang terbaik.
Itu harusnya tahu ya. Orang kaya itu mainannya pesawat, punya maskapai penerbangan sendiri.
Betul tuh, Princess. Tuh dari mana coba?
Aduh, Lia.
Amat sih ini koper. Baunya apa aja sih?
Utami, kamu mending bawain kopernya.
Ampun, ampun aja, Princess.
Ampun, Inces.
Ya, tenang, aku bawain kok.
Bawain.
Jangan bawel. Iya, aku bawain, aku bawain. Apa ini maksudnya, ha? Ah, udah.

nih kasih kopernya nih
Gerah, gerah, gerah.
Ya udah. Pinjam.

Gak bisa dong. Stop.
Cislyah tuh lelah tau gak sih sama kalian.
Stop deh. Ih, Najwa. Selamat datang di armada.
Princess Airways. Afwan.
Iya, selamat datang ya.
Kalian semua bawa.
Kopernya Princess Lia.
Dengan hati-hati, dengan.
Jangan sampai ada yang lecet.
Astagfirullahalazim. Kalian itu apa?
Aku itu petugas yang bawa-bawa barang. Hah?
Tahu nih, main lempar-lempar aja. Afwan, betul itu.
Punya pesawat-pesawat siapa? Princess Lia. Nah,
Ikutin aja tuh apa mau mereka.
Yuk.
Kamu tadi bekap aku pakai tangan kamu ya?
Kamu tuh tau gak sih tangan kamu ini penuh debu.
Penuh kuman, penuh bakteri.
Iya, Prince, betul itu.
Tertawa itu boleh saja, tapi tidak boleh berlebihan.
Ini hadis ya, dengar.
Kita itu tidak boleh tertawa dengan berlebihan.
Karena tertawa berlebihan itu dapat mematikan hati.
Aduh, Butet, ya aku juga tahu kali.
Tapi kan gak usah dibekep-bekep segala.
Mending kita cari tempat lain aja buat nerbangin pesawatnya.
Iya. Daripada ketularan bahaya banget.
Ngeri. Ya udah sana.
Ah, rusuh dasar.
Itu mah namanya bukan Princess Airways.
Tapi sobek Airways.
Nah, sekarang kita udah tenang, gak ada mereka.
Jadi khitanan anak saya pengennya diisi ceramah.
Biar ada pencerahan untuk para undangan, Ustadz.
Enggak begitu begitu. Enggak begitu begitu.
Maksudnya biar Ustadz kagak pusing.
Aduh, Pak Satpam ini.
Ini sudah bawaan orok.
Tidak bisa diubah.
Nah, ini kebetulan sekali, Pak.
Ada Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Nah, gimana kalau di dalam acaranya Bapak Yudo?
Nanti pada saat hajatan.
Ustadz Musa saja yang mengisi ceramahnya.
Kalau masalah ceramah.
Saya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Akan memberikan ceramah yang terbaik.
Dengan kualitas materi yang insya Allah berbobot.
Dari anak-anak saja, Ustadz.
Karena yang diundang anak-anak seumuran.
Ustadz, saya dari tadi pusing ngeliatin.
Oh, belum diservis kali ya?
Kalau memang bapak maunya begitu.
Saya akan mencari santri-santri saya yang terbaik.
Untuk saya seleksi.
Kemudian memberikan ceramah di acara.
Sebelumnya saya ucapkan banyak terima kasih.
Dan kami juga sangat senang.
Bisa dilibatkan di acaranya Pak Yudo.
Yang melibatkan anak anak santri.
Dan itu sungguh sangat menggembirakan.
Begitu jadi tukang sulap.
Ada komunikasi dua arah.
Bahasa vokal, bahasa tubuh.
Ditangkap dulu.
Saya terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kumpul ayo teman-teman semuanya.
Teman-teman, saya mau tausiah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman semuanya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Pada hari ini.
Yang paling keren.
Yang paling kece.
Yang paling segala-galanya di Kunanta ini.
Akan tausiah, oke?
Ada yang salah, ada yang salah.
Ada yang aneh gitu.
Ada yang iri ya?
Kamu tuh gak cocok jadi dai.
Dia cocoknya jadi tukang obat.
Belum tentu kamu itu bisa ceramah kayak aku.
Ya kan? Ya kan? Ya kan?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kebersihan sebagian dari iman.
Apakah kalian semua sudah mandi?
Sudah gosok gigi?
Sekalian semuanya.
Ah,
Namanya.
Berisik aja sih.
Soalnya tadi tuh.
Saya itu terlalu bersemangat.
Amat tuh jangan bodoh.
Yang ada di masjid ini.
Sobri, kan aku udah bilangin.
Gak cocok di dai sono.
Iya, betul tuh, Kak.
Dengan kegantengan saya.
Dengan saya ceramah.
Dengan saya tausiah.
Siapa sih yang gak kagum sama Sobri?
Obita temennya Doraemon.
Kayak suara Ustadz Musa.
Pengen denger ceramah kamu.
Ah.